Semuanya, selamat siang. Anda
Menyaksikan Polri Presisi bersama saya Melisa Gilbert.
Lembaga Pendidikan dan juga Pelatihan Kepolisian Negara Republik Indonesia.
Atau Lemdiklat Polri adalah lembaga pendidikan dan akademik di bawah Kapolri.
Visi Lemdiklat Polri yaitu mewujudkan lembaga pendidikan Polri.
Menjadi Center of Excellence dalam mencetak anggota Polri yang presisi.
Sejumlah program prioritas transformasi pendidikan Polri pun disiapkan.
Nah, bagaimana upaya Lemdiklat Polri untuk mewujudkan cita-cita tersebut?
Kita akan membahasnya.
Bersama Wakil Kepala Lemdiklat Polri,
Bapak Irjen Pol Dr. Eko Budi Sampono MSI.
Ibu Poengky Indarti SH LLM selaku Komisioner Kompolnas.
Dan juga Ibu Profesor Dr. Sri Suning Kusumawardanani.
STMT Direktur Pembelajaran dan Kemahasiswaan Kemendikbud.
Dan untuk itu saya akan menyapa terlebih dahulu.
Halo Bapak Ibu sekalian, selamat siang.
Nah, sekarang saya akan
Mengawali perbincangan kita pada hari ini.
Bersama dengan Irjen Pol Eko Budi terlebih dahulu.
Pak Eko, ini penting sekali untuk kita semua tahu ya.
Karena lembaga pendidikan dan juga pelatihan Polri ini kan punya visi.
Ini menarik sekali.
Pastinya nanti akan mencetak bagaimana anggota Polri yang presisi.
Untuk Center of Excellence tersebut sebenarnya maknanya apa?
Mengupayakan bahwa itu adalah sebagai pusat keunggulan.
Pusat keunggulan artinya yang selama ini.
Lembaga pendidikan Polri bukan sebagai obyek dari obyek vital di Polri.
Tapi ke depannya akan menjadi obyek vital Polri.
Wow, ini menarik sekali.
Jadi kita akan mengkolaborasikan bagaimana itu pendidikan pelatihan.
Pengajaran dan pengasuhan itu menjadi sesuatu yang
Benar-benar mumpuni yang dapat dirasakan manfaatnya oleh masyarakat.
Oke, pasti nanti akan berguna untuk masyarakat nantinya.
Dan selanjutnya saya akan menuju ke Ibu Pungki di sini.
Bagaimana Bu, Kompolnas di sini melihat keberadaan
Lemdiklat Polri dalam mendukung terciptanya itu tadi.
Institusi Polri yang presisi.
Kalau kita melihat grand strategy Polri ya.
Jadi setelah reformasi ada grand strategy.
Kita melihat pada tahun 2000.
Sebagai organisasi yang mencapai world class organization.
Nah, oleh karena itu,
Strive for excellence, excellence itu memang sudah menjadi keharusan.
Dan masyarakat memang membutuhkan itu.
Oleh karena itu kami sangat mendukung.
Memang Lemdik itu adalah tempat yang sangat cocok.
Dan memang harus diberikan perhatian yang luar biasa.
Untuk mencetak SDM Polri yang unggul.
Karena kita melihat dengan SDM Polri yang unggul,
Maka seluruh anggota Polri dapat melaksanakan tugas dengan sebaik-baiknya.
Secara profesional dan mandiri.
Dan dengan seperti itu maka masyarakat akan semakin cinta pada Polri.
Nah, ini yang paling penting, masyarakat semakin cinta lagi dengan Polri.
Saya mau lanjut lagi kalau begitu ke Irjen Eko.
Apa saja mungkin di sini disebutkan kepada kami.
Mungkin poin-poin utama yang jadi perhatian.
Supaya Lemdiklat Polri ini benar-benar bisa mencapai tujuannya itu tadi.
Jadi kami selaku pimpinan di Lemdiklat Polri.
Setiap tahunnya ada namanya Wandiklat.
Dewan Pendidikan dan Latihan.
Yang biasanya dilaksanakan pada akhir tahun.
Untuk tahun 2023 ini kami memiliki 15 program.
Yang menjadi amanah Dewan Wandiklat.
Yang harus dilaksanakan.
Di mana program itu adalah
Menjadikan Polri sebagai kampus, Lemdiklat Polri sebagai kampus yang presisi.
Kita memilih kampus yang presisi.
Di mana kampus presisi itu adalah yang pertama.
Kampus itu harus sehat.
Yang kedua aman.
Kalau sudah sehat aman.
Dan yang terpenting kita punya kurikulum kekinian.
Kurikulum itu yang bisa
Dengan kondisi yang ada saat ini.
Jadi kurikulum yang lama-lama yang sudah tidak cocok.
Kita rubah dengan kurikulum yang baru.
Di mana kurikulum tersebut
Menyesuaikan dengan permintaan pasar.
Jadi bisa dikatakan di sini ada upgrade yang dilakukan.
Dari Polri sendiri begitu ya.
Saya ingin tahu di sini berarti bagaimana pandangan Profesor Sri.

Di sini Lemdiklat Polri ternyata terus mengupgrade begitu ya, terutama dengan kurikulum-kurikulum yang ada tadi.
Silakan dari Dikti seperti apa? Iya.
Kami sangat mengapresiasi dan melihat peran penting dari Lemdik Polri ini.
Yaitu untuk mencetak SDM unggul yang terkait dengan fungsi kepolisian.
Yang saya tahu itu ada pemeliharaan keamanan dan ketertiban masyarakat.
Menegakkan hukum dan memberikan perlindungan, pengayoman, dan pelayanan kepada masyarakat.
Dan sangat mengapresiasi dengan kurikulum-kurikulum yang sudah diupdate.
Karena kita tahu sendiri dengan teknologi yang ada itu pasti membutuhkan intervensi kurikulum yang kuat.
Oke, tapi dengan adanya upgrade itu tadi Ibu, saya ingin melanjutkan lagi.
Apakah ini nanti juga akan mewujudkan anggota-anggota Polri yang akan lebih memiliki ilmu yang lebih baik lagi begitu ke depannya?
Karena sebenarnya yang kita pentingkan di sini kan adalah kebermanfaatannya juga nanti.
Untuk masyarakat luas.
Betul sekali. Jadi kurikulum yang ada tentu tidak hanya ke teknologi.
Tapi aspek humanis dari kompetensi.
Jadi kompetensi, kalau kita lihat kompetensi dari teknologinya.
Kompetensi dari sisi kemanusiaannya, dari humanismenya.
Kemudian dari kompetensi kaitannya dengan etika.
Jadi ini mungkin perlu juga dikaitkan.
Wah, ini sangat baik sekali. Namun saya akan kembali lagi kalau begitu sekarang.
Ke Irjen Eko, di sini kan tadi ada 15 poin-poin ya.
Mungkin bisa dibantu di share ke masyarakat juga.
Apa saja sih sebenarnya poin-poinnya? Karena saya juga penasaran sebenarnya, Irjen. Yang
Yang pertama, kami sudah 2 tahun ini kami sudah mempunyai produk yang pertama adalah Kampus Aman.
Yang kedua, kampus sehat, kemudian kampus dengan kurikulum kekinian.
Kampus menjadi tempat favorit bagi anggota polisi.
Yang selama ini.
Lembaga pendidikan itu menjadi bagian yang kesekian, tapi ke depannya insya Allah menjadi tempat favorit.
Polisi-polisi yang berprestasi untuk bertugas.
Dan kampus menjadi pusat keunggulan.
Kampus Presisi sendiri yang melingkupi keseluruhannya.
Dan yang terpenting juga adalah kampus kebangsaan.
Kampus Kebangsaan ini kalau dulu kami mengintegrasikan TNI Polri hanya di Akademi Kepolisian dengan Akademi TNI.
Saat ini sudah dari
Tingkat Tamtama Polri.
Setiap tahunnya kami sudah melakukan pendidikan integrasi bersama.
Tamtama, Bintara, bahkan sampai dengan pendidikan tinggi, pendidikan pengembangan tinggi.
Yaitu di Sespimmen dan Sespim Tipori sudah dilakukan itu.
Selanjutnya kami juga sudah membuat kampus karena dia harus presisi, harus punya struktur yang kuat.
Strukturnya kuat, juga kita sudah saat ini sudah mendapat izin.
Dan mendapat izin dari Menteri Pendidikan.
Dan Kebudayaan, STIK itu sudah bertransformasi menjadi Universitas Kepolisian.
Jadi tahun depan kami sudah memiliki Universitas Kepolisian. Kemudian selanjutnya juga kami juga
Memperbanyak jumlah lulusan-lulusan LPDP yang kami sekolahkan di luar negeri, terutama di Inggris dan
Di New Zealand. Dan juga pembinaan karir yang S1, S2, S3 itu disetarakan pembinaan karirnya dengan
Yang sekolah di Diklatpim 2, 3, dan 1. Demikian. Dan yang terakhir adalah bahwa PTK sudah membentuk
Kelas-kelas internasional. Jadi kami sudah bertukar

Universitas Coventry di Inggris dan Universitas di Selandia Baru. Jadi setiap akhir tahun atau pertengahan tahun kami sudah mengirimkan pertukaran pelajar.
Pertukaran mahasiswa dengan kedua universitas tersebut. Wah, ini yang menarik sekali karena yang
Mungkin kita tahu selama ini, wah, polisi itu sepertinya tidak mungkin mau mengupgrade diri.
Seperti ini. Tapi kalau tadi disebutkan 15 poin ini, apalagi dengan kurikulumnya ya yang kekinian.
Mungkin bisa diceritakan sedikit. Saya penasaran juga dengan kurikulum kekinian ini seperti apa.
Jadi gini, kalau kurikulum kekinian ini secara sederhana bahwa Polri kalau di mana? Di tempat
Kami mencoba merubah pemolisian-pemolisian yang sudah tidak cocok lagi dengan kondisi saat ini.
Dengan gaya pemolisian baru. Kalau dulu Pak Tito dengan promoternya, Pak Kapolri dengan presisinya.
Pak Sigit sekarang. Artinya kita selalu berubah menyesuaikan dengan kondisi yang ada. Jadi kepolisian
Tidak berdiam diri, termasuk juga teknologi dan peralatannya juga terus dikembangkan. Karena
Intinya nanti supaya bisa lebih dekat lagi dengan masyarakat Indonesia. Betul. Betul ya Pak ya. Dan ini
Yang menarik juga.
Anggota Polri wajib memiliki 3 kompetensi. Nah, apa saja kira-kira kompetensi tersebut dan
Bagaimana penerapannya? Kita akan bahas sesaat lagi. Tetap bersama kami hanya di Polri Presisi.
Polri Presisi terus melakukan transformasi dan inovasi dalam teknologi.
Sebagai wujud Polri yang responsif dan inovatif dalam melayani aduan masyarakat. Layanan WA Yanduan.
Propam Presisi memudahkan masyarakat membuat laporan melalui WA Chat dan memantau laporan secara
Interaktif di mana saja dan kapan saja. Sistem yang terintegrasi dan berkelanjutan.
Memastikan laporan akan ditangani secara optimal.
Ini wujud komitmen Polri Presisi untuk melayani masyarakat hingga ke ujung negeri.
Layanan WA Yanduan Propam Presisi adalah wujud nyata Polri dalam meningkatkan layanan publik.
Kita berbeda, berbeda suku, bahasa, budaya, juga agama. Indahnya perbedaan menjadi kekuatan bagi kita.
Bangsa Indonesia. Perbedaan bersemi indah dari Sabang sampai Merauke. Menjadi identitas bangsa Indonesia di mata dunia.
Keberagaman juga meningkatkan persatuan dan toleransi pada masyarakat. Kita berbeda, tapi
Kita satu bersama Polri Presisi, rajut kebinekaan sebagai satu keluarga. Karena kita satu Indonesia.
Mari satukan keragaman dan ciptakan persatuan untuk Indonesia.
Terima kasih karena Anda masih bersama kami di Polri Presisi.
Dan tadi sebelum jeda saya sempat menanyakan bahwa ada anggota Polri itu wajib punya 3 kompetensi.
Nah, ternyata ini tiga kompetensi ini adalah kompetensi leadership, kompetensi teknis, dan juga kompetensi etika begitu.
Sehingga saya harus tanya ke Irjen Pol Eko Budi di sini sebenarnya apa tujuannya?
Lalu juga bagaimana mungkin peran dari Lemdiklat Polri di sini terkait tiga kompetensi ini.
Karena ini tidak mudah loh tiga-tiganya ya.
Sebetulnya dibilang nggak mudah, sesuatu yang tidak mudah bukan berarti tidak bisa.
Jadi pasti bisa ya.
Jadi ini begini.
Kalau kita analogikan, banyak orang menganggap bahwa terlalu mudah menjadi polisi.
Terlalu mudah jadi polisi.
Hanya dengan 5 bulan, seorang yang lulusan SMA bisa menjadi polisi.
Sementara kalau kita bandingkan dengan dokter, dia harus bersekolah 5 tahun.
Waktunya lebih panjang.
Kemudian dia harus lagi praktek dan baru bisa praktek secara pribadi setelah 7 tahun.
Kalau nggak salah begitu Bu ya.
Nah, sementara polisi hanya dengan 5 bulan sudah bisa menjadi polisi.
Sementara tugas-tugas dokter dan polisi memiliki kemiripan.
Yaitu sama-sama berkaitan dengan hidup dan matinya seseorang.
Dengan hidup dan mati seorang.
Makanya Lemdiklat Polri yang tahun ini setiap tahunnya hampir mendidik 70.000.
setiap tahun rata rata tujuh puluh ribu personel polri dari empat puluh delapan kampus yang kami miliki
Polri dari 48.
Kampus yang kami miliki itu.
Kami harus setiap saat merubah pola kerja kami.
Kalau dikatakan tadi seorang supir bis hanya bisa menabrakan satu bis saja.
Seorang pilot yang buruk hanya bisa mengakibatkan jatuhnya pesawat.
Sementara satu orang polisi bisa menjatuhkan satu negara.
Wah, itu betul sekali. Ini.
Ini pernah kejadian di kami ya.
Kemudian yang jadi permasalahan juga, kenapa kita harus memilih kompetisi tersebut?
Karena semua permasalahan yang ada di Indonesia ini menjadi urusannya polisi.
Ya, kami rasakan pada saat itu saya sebagai kepala kepolisian daerah.
Yang namanya COVID harus polisi yang jalan.
Yang namanya penyakit mulut dan kuku yang punya sapi, polisi juga yang harus jalan.
Kami harus siap untuk melakukan tugas-tugas yang tidak dimiliki, yang tidak bisa dilaksanakan oleh institusi lain.
Kenapa kami harus memiliki tiga kompetensi tadi?
Terus yang kedua, kami juga harus kembali ke jati diri Polri yang sudah tertuang dalam Undang-Undang Kepolisian nomor 2 tahun 2002.
Yaitu yang mengatakan bahwa tugasnya polisi cuma sederhana, hanya tiga.
Cuma kenapa kamu harus jadi polisi?
Hanya untuk melindungi, mengayomi, dan melayani masyarakat.
Dalam rangka apa?
Dalam rangka memelihara keamanan dan ketertiban maupun dalam rangka penegakan hukum.
Intinya adalah pelindung, pengayom, dan pelayan masyarakat.
Itu yang harus menjadi jati diri kami, dan kami juga harus berpikir nggak ada yang lain-lain.
Polisi bukan pejabat, polisi bukan siapa-siapa.
Polisi harus menjadi pelindung, pengayom, dan pelayan masyarakat.
Oleh karena itu, kurikulum yang sebelumnya kami buat, yang selama ini berlaku, yaitu di mana olah pikir atau kompetensi terkait dengan profesionalisme.
Itu memperoleh tempat yang paling besar.
Kemudian baru olah rasa.
Baru olah rasa, setelah itu baru olah hati.
Sementara sekarang sudah kami mulai pelan-pelan kami rubah.
Di mana olah hati itu menjadi porsi yang lebih besar.
Paling besar malah.
Olah hati itu, Iya, olah hati harus menjadi paling besar. Lihat ya.
Baru olah rasa, baru literasi.
Karena yang namanya profesionalisme bisa diajari di mana pun.
Karena kita sekarang sudah tidak gagal.

Literasi digital sudah ada di mana-mana.
Dan yang terpenting juga, nggak kalah pentingnya adalah olahraga.
Sehingga perubahan kurikulum ini memang harus segera diubah.
Sesuai dengan Kemendikbud juga hampir sama, Mbak ya.
Bu Profesor, kami juga dapat kisi-kisi dari Kemendikbud bahwa olah hati ini harus mendapat porsi yang lebih besar, Bu ya.
Saya rasa begitu.
Kenapa ini menjadi paling besar sebenarnya Olah Hati ini?
Karena perbedaannya dengan yang sebelumnya ini berbeda jauh.
Sebelumnya tuh benar-benar sedikit porsinya.
Sekarang jadi yang paling banyak, paling besar di antara yang lain. Kenapa harus lebih
Kenapa harus lebih besar?
Karena dengan memiliki olah hati yang hebat, yang bagus, nggak akan tergoda dengan hal-hal yang remeh-temeh.
Jadi kita nggak akan terpengaruh dengan hal yang lain.
Jadi walaupun kita ditempatkan di tempat yang mana pun, nggak akan tergoda dengan hal-hal yang penting.
Kalau olah hatinya itu luar biasa.
Jadi seolah-olah kalau dalam agama kami, di agama saya,
Seolah-olah apa pun yang kami kerjakan itu ada yang mengawasi.
Walaupun tidak diawasi oleh pimpinan gitu loh.
Oke, jadi ini alasan yang menarik sekali.
Saya ingin menuju Ibu Pungki di sini.
Bagaimana mungkin Kompolnas melihat ya bagaimana peran Lemdiklat Polri tadi dalam upaya mencapai 3 kompetensi.
Dan terutama kurikulum yang digunakan juga sekarang, wah, olah hatinya paling besar loh ini.
Porsinya dibanding yang lain begitu.
Kalau kami juga melihat bahwa ini adalah merupakan on the track ya.
Dari reformasi Polri.
Karena kan tahun 2000 itu ditandai reformasi Polri dengan adanya tiga hal.
Polri, reformasi struktural, reformasi kultural, dan reformasi instrumental.
Nah, ini kaitannya juga dengan reformasi kultural.
Melanjutkan amanah reformasi.
Bahwa kalau pada masa dulu, pada masa Orde Baru,
Polisi ini dianggap bagian dari ABRI.
Terus kemudian juga apa namanya, gaya hidup mewah.
Nah, oleh karena itu dengan adanya pendidikan-pendidikan yang memberikan balancing di situ ya.
Tapi yang lebih ke depan adalah hati gitu ya.
Itu supaya polisi menjadi lebih humanis.
Karena dengan humanis itu dia bisa melayani masyarakat dengan cinta.
Dengan tanpa pamrih, dengan sebaik-baiknya.
Jadi polisi-polisi yang dipentingkan adalah polisi-polisi yang seperti itu.
Jadi masyarakat melihat ketika polisi melayani dengan tulus.
Nggak ada itu protes-protes dari masyarakat itu ya.
Nah, jadi apa yang sudah dilaksanakan oleh Lemdiklat
Ini kami dukung.
Supaya ini kesempatan juga diberikan secara luas pada seluruh anggota Polri.
Karena tadi kalau kita melihat jumlahnya 450-an ya Pak ya, ribu ya.
Nah, kesempatan untuk sekolah terkadang juga tidak bisa semua dapat kesempatan.
Nah, oleh karena itu kami berharap semakin memperbanyak kesempatan.
Sehingga 450 ribu orang itu secara apa ya?
Reguler itu akan bisa dapat suntikan charger yang lebih.
Supaya dalam melaksanakan tugasnya bisa dengan lebih baik.
Seperti itu. Wah, ini menarik, 450 ribu. Ribu.
Jumlahnya ini bukan jumlah yang kecil.
Kedua terbesar di dunia ya Pak ya, setelah Cina. Iya.
Kalau boleh. Di dunia setelah
Saya tambahkan apa yang disampaikan Bu Pungki tadi.
Bahwa kami yang sebelumnya mengatakan bahwa 70.000 rata-rata kami mendidik per tahun.
Artinya kalau lembaga pendidikan Polri ingin menjatuhkan Polri, merusak Polri,
Hanya butuh waktu 5 tahun atau 6 tahun paling lama.
Dengan membuat anggota apa yang di lembaga pendidikan dengan pendidikan yang tidak baik.
Jumlah populasi Polri yang ada di sini, yang ada di Indonesia. Betul.
Hal tersebut nggak menutup kemungkinan.
Kenapa kami harus bertransformasi diri, kenapa kami harus mengutamakan olah hati tadi?
Untuk menjaga bahwa siapa pun pimpinannya, siapa pun kepala lembaga pendidikannya.
Polri nggak boleh hilang.
Jadi harus.
Yang lain boleh berganti, tapi Polri akan tetap. Masyarakat butuh Polri.
Betul sekali. Nah, pertanyaan saya di sini, Irjen Pol,
Di sini ada 450 ribu tadi disebutkan ya jumlahnya.
Bagaimana caranya supaya kalau bisa tuh semuanya kebagian.
Karena ini penting sekali ya, kurikulum terbaru ini juga kalau bisa semuanya ikut kebagian.
Bagaimana caranya supaya mengakomodir semuanya ini? Ini.
Sudah kami laksanakan dengan mendistribusikan pendidikan-pendidikan ke wilayah.
Artinya kami punya 48 satuan pendidikan di bawah Lemdiklat Polri.
Di mananya di antaranya 34.
tiga puluh empat pendidikan langsung di bawah polda
Jadi kami mentransformasikan ilmu yang ada di lembaga pendidikan Polri.
Kepada SPN-SPN yang ada di wilayah, kemudian ke pusdik-pusdik yang jajaran di bawah kami.
Jadi secara mandiri Polda-Polda itu bisa melakukan pendidikan-pendidikan terhadap anggota Polri.
Oke, jadi di daerah-daerah pun juga terus dilakukan.
Jadi tidak hanya terpusat di pusat begitu ya berarti ya?
Wah, ini menarik sekali.
Nah, terkait dengan kreativitas dan juga inovasi yang baru ini,
Sejalan dengan program Kampus Merdeka yang pastinya juga memberikan tantangan-tantangan baru ya.
Tapi juga kesempatan di sini untuk bisa melakukan pengembangan inovasi dan juga kreativitas.
Bagaimana mungkin Prof. Sri melihat hal ini?
Ya, yang dilakukan ini sejalan dengan di Kemendikbudristek terkait dengan Kampus Merdeka.
Perubahan mendasar dari sebuah transformasi adalah perubahan paradigma.
Perubahan paradigma, dan ini sudah dilakukan.
Kami punya Kampus Merdeka yang sebetulnya sejalan tadi.
Yaitu memberikan keleluasaan.
Kepada program studi untuk menyusun kurikulumnya sedemikian rupa.
Memberikan porsi kepada mahasiswa untuk belajar lintas disiplin.
Lintas disiplin dan mobilisasi ini kalau sekedar kami informasikan.
Satu tahun itu ada 900 ribu mobilisasi mahasiswa untuk melaksanakan Merdeka Belajar Kampus Merdeka.
Dan ini impact-nya sangat luar biasa karena kami lakukan kajian.
Demikian juga untuk Lemdiklat Polri.
Yang tadi diinformasikan tahun depan akan menjadi Universitas Kepolisian.
Dan ini tentu tidak melupakan aspek tridharma perguruan tinggi.
Jadi pelaksanaannya tidak hanya pengajaran saja.
Tetapi juga aspek penelitian dan pengabdian kepada masyarakat tentu untuk pengembangan masa depan.
Oke, jadi intinya ini sangat baik sekali begitu ya inovasi yang ini ya. Baik.
Kalau begitu kita akan berlanjut lagi karena sekarang kalau kita lihat banyak sekali tantangan-tantangan Polri.
Yang saat ini bisa dibilang juga semakin kompleks.
Nah, bagaimana caranya untuk bisa mencetak anggota Polri yang pastinya mampu menjawab tantangan tugas kekinian?
Temukan jawabannya sesaat lagi hanya di Polri Presisi.
Polri Presisi terus melakukan transformasi dan inovasi dalam teknologi.
Sebagai wujud Polri yang responsif dan inovatif dalam melayani aduan masyarakat.
Layanan WA Yanduan Propam Presisi memudahkan masyarakat membuat laporan melalui WA Chat.
Dan memantau laporan secara interaktif di mana saja dan kapan saja.
Sistem yang terintegrasi dan berkelanjutan.
Memastikan laporan akan ditangani secara optimal.
Untuk melayani masyarakat hingga ke ujung negeri.
Layanan WA Yanduan Propam Presisi adalah wujud nyata Polri dalam meningkatkan layanan publik.
Berbeda suku, bahasa, budaya, juga agama.
Indahnya perbedaan menjadi kekuatan bagi kita bangsa Indonesia.
Perbedaan bersemi indah.
Dari Sabang sampai Merauke.
Menjadi identitas bangsa Indonesia di mata dunia.
Keberagaman juga meningkatkan persatuan dan toleransi pada masyarakat.
Kita berbeda, tapi kita satu.
Bersama Polri Presisi, rajut kebinekaan sebagai satu keluarga.
Karena kita satu Indonesia.
Mari satukan keragaman dan ciptakan persatuan untuk Indonesia.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Polri Presisi.
Dan kita akan lanjutkan obrolan kita karena menarik sekali.
Di sini saya mau ke Irjen Eko.
Karena ada salah satu program prioritas yakni menjadikan Lemdiklat Polri ini sebagai kampus.
Dengan kurikulum presisi yang menjawab tantangan.
Dan juga ada Rangsa Kebangsaan.
Nah, seperti apa tantangan tugas kekinian yang dihadapi oleh Polri saat ini sebenarnya, Irjen?
Sebetulnya apa yang saya sampaikan tadi bahwa saat ini kan serba ketidakpastian.
Semua tidak pasti cepat berubah. Cepat berubah begitu ya?
Kita lihat ada semuanya segampang itu.
Dengan adanya VUCA ini kita nggak pernah tahu apa yang terjadi semenit kemudian. Ya.
Makanya di Polri ini butuh-butuh orang yang menjadi yang saya katakan tadi.
Adanya CDO CDO tadi itu.
Itu harus ada di masing-masing lembaga.
Sehingga kami bisa melihat, oh dengan perkembangan ini kami harus bermanuver seperti apa.
Dengan perkembangan ini kami harus menyiapkan apa saja.
Jadi hal-hal semacam itu CDO CDO ini menjadi keniscayaan.
Jadi harus ada di masing-masing.
Masing-masing satker di lembaga.

Pendidikan Polri, juga di satker-satker Polri lainnya.
Jadi dengan mudah akan melihat tantangan tersebut menjadi kesempatan untuk membuat kami lebih maju.
Oke, ada berapa orang sebenarnya? Mungkin di masing
Belum terlalu banyak ya, karena masih terus dikembangkan ya pasti ya. Belum ada. Masih ini
Sido ini kan binatang baru lah ya.
Yang punya ini nggak banyak orang memiliki hal-hal semacam itu.
Oke, tapi mungkin ke depannya nanti akan terus ditambah begitu ya, supaya di daerah-daerah juga ada begitu ya. Harus ada, ya harus ada, iya. Dan Harus perlu.
Perlu orang kreatif untuk membuat polisi tidak biasa-biasa saja.
Jadi luar biasa pastinya.
Dan selanjutnya Irjen Eko bisa dijelaskan kurikulum yang diberikan untuk menjawab tantangan tugas kekinian dan juga rasa kebangsaan tersebut seperti apa sebenarnya?
Jadi sebetulnya seperti saya ulangi lagi ya, bahwa utamanya adalah bagaimana kita meningkatkan etika dan moral itu menjadi hal yang paling penting utama.
Apa pun tantangannya, apabila etika dan moral tadi dengan melalui olah hati itu baik, insya Allah semuanya ke depan baik.
Karena Pak Kalem saya yang lama, Pak Riko, Profesor Riko pernah mengatakan, apabila kita mendidik Polri hanya dengan ilmu pengetahuan dan fisik saja, sama juga menciptakan monster-monster di masa yang akan datang.
Seperti robot begitu mungkin?
Monster, bukan robot. Monster.
Bukan robot lagi ya? Kalau robot Karena di
Di Monster. Oh iya, benar.
Jadi kalau tidak mendidik olah hati tadi yang menjadi porsi lebih besar, sama juga kita ingin menciptakan monster-monster atau bom waktu di masa yang akan datang.
Jadi memang pembedanya di sini adalah olah hati tadi yang punya porsi ternyata paling besar di antara yang lainnya begitu.
Supaya tidak menjadi monster.
Seperti yang Bapak katakan sebelumnya.
Nah, di sini saya ingin bertanya kepada Prof. Sri.
Mungkin program Merdeka Belajar Kampus Merdeka ini kan juga diharapkan bisa menjawab tantangan perguruan tinggi ya untuk bisa menghasilkan lulusan yang sesuai dengan perkembangan zaman.
Kekinian lah intinya seperti itu.
Ada tidak mungkin program yang bisa disinergikan begitu dengan Lemdiklat Polri sendiri?
Ya, tentu banyak peluang untuk kita lakukan program Merdeka Belajar Kampus Merdeka.
Karena kami punya ada 9 bentuk kegiatan pembelajaran untuk MBKM.
Ada pengabdian kepada masyarakat.
Kita turun langsung ke desa-desa.
Kemudian ada pertukaran mahasiswa baik dalam negeri maupun luar negeri.
Kemudian ada penelitian.
Kemudian ada kampus mengajar.
Kemudian juga ada bela negara dan lain sebagainya.
Tentu ini bisa dikolaborasikan dengan program-program yang ada.
Tadi penting sekali karena fondasi terkait dengan karakter, kualitas karakter dan sebagainya.
Itu memang menjadi tujuan utama dari MBKM.
Atau Merdeka Belajar Kampus Merdeka.
Jadi memang ada sinergitas di sini sebenarnya.
Memang sudah terjalin ya begitu.
Mungkin nanti kalau misalnya sudah berjalan begitu, terutama di tahun depan.
Karena tahun depan adalah tahun pertama ya untuk penerimaannya.
Universitas baru Ini sudah berjalan.
Hanya Universitas Kepolisian yang berjalan tahun depan. Masih
Sementara masih STIK.
Mahasiswanya ada estetika.
Bertransformasi menjadi universitas.
Karena kami mempunyai beberapa fakultas.
Oke, bentuknya ada banyak soalnya.
Iya, nanti ada banyak fakultas-fakultas itu.
Nah, di sini Ibu Pungki mungkin bagaimana melihat anggota Polri saat ini dalam
Mungkin menjawab tantangan tugas yang kekinian itu tadi.
Sudah sesuai atau belum?
Saya melihat apa namanya ya.
Perkembangannya sekarang ini sangat cepat.
Dan kemudian juga kejahatan-kejahatan sophisticated gitu kan.
Sementara masyarakat kita juga butuh perlindungan cepat dari polisi.
Upaya-upaya yang lebih profesional dari polisi.
Nah, kami melihat selain tadi pendidikan,
Dipentingkan juga praktek ya untuk vokasi.
Karena kalau misalnya polisi dicekoki dengan bahan-bahan atau materi-materi.
Sementara di sisi lain mereka juga fisik.
Itu juga dilatih gitu ya.
Itu jadinya ngantuk gitu ya.
Pelajaran yang penting nggak masuk.
Nah, oleh karena itu.
Praktek-praktek lebih diperbanyak.
Dan kemudian upaya untuk lebih membumikan polisi terkait dengan hak asasi manusia.
Karena yang bersentuhan dengan polisi.
Itu memang masyarakat gitu ya.
Institusi pemerintah yang paling terdepan bersentuhan dengan masyarakat.
Oleh karena itu.
Dalam mereka melayani, mengayomi, melindungi masyarakat.
Dengan apa namanya, menghormati, melindungi hak asasi manusia.
Itu penting sekali.
Jadi nanti kalau dalam bentuk kurikulum juga.
Yang aplikatif gitu.
Jadi ketika melaksanakan tugas-tugasnya.
Mereka bisa melaksanakan dengan sebaik-baiknya.
Saya percaya dengan adanya perubahan ini.
Ini ke depan kami optimistis akan lebih baik.
Perbincangan kita memang semakin menarik.
Mungkin saya tambahkan, Bu, ya.
Bahwa sudah beberapa tahun kebelakangan ini.
Artinya kami mencoba karena mereka langsung praktek di wilayah.
Mereka harus mengerjakan apa-apa yang harus dikerjakan masyarakat.
Jangan seperti pendidikan waktu saya SD, SMP, SMA.
Dari SD, SMP, SMA.
Nggak ada pelajaran yang berguna pada saat saya dinas.
Tidak aplikatif begitu ya Pak ya. Iya, Jadi ini yang penting sekali memang saat ini. Harus diawasi juga tuh Pak kalau praktek dapat contoh yang Iya betul, baik.
Jelek bahaya. Baik.
itu harus diawasi juga tuh pak
kalau praktek dapat contoh yang jelek bahaya
Lebih besar.

Saat ini memang prakteknya sudah lebih banyak.
Dan kita harapkan nanti polisi-polisi ini memang bisa menjadi lebih dekat lagi dengan masyarakat.
Nah, perbincangan memang semakin menarik.
Namun kita harus jeda sejenak.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami.
Hanya di Polri Presisi.
setelah ini akan lebih menarik lagi
Polri Presisi terus melakukan transformasi dan inovasi dalam teknologi sebagai wujud Polri yang responsif dan inovatif dalam melayani aduan masyarakat.
Layanan WA Yanduan Propam Presisi memudahkan masyarakat membuat laporan melalui WA Chat dan memantau laporan secara interaktif di mana saja dan kapan saja.
Sistem yang terintegrasi dan berkelanjutan.
Memastikan laporan akan ditangani secara optimal.
Layanan WA Yanduan Propam Presisi adalah wujud nyata Polri.
Dalam meningkatkan layanan publik.
Indonesia adalah paru-paru dunia.
Menjadi rumah bagi beragam flora dan fauna.
Polri berkomitmen untuk menjaga dan melestarikan alam Indonesia.
Perubahan iklim berdampak luas pada kehidupan.
Memengaruhi berbagai aspek kehidupan.
Kepedulian kita terhadap lingkungan adalah investasi.
Menjadi warisan terbaik untuk Bumi Pertiwi.
Dengan penghijauan, Polri berkomitmen untuk menjaga dan melindungi alam Indonesia.
Mari bersama melestarikan alam untuk masa depan.
Polri Presisi masih bersama Anda.
Dan kita lanjutkan lagi perbincangan yang sangat menarik.
Ini Irjen Eko Budi, salah satu kebijakan Kapolri di sini.
Yakni menjadikan SDM Polri yang unggul di era Polis 4.
Nah, apa sih mungkin tantangan-tantangan di era Police 4.
Dari segi pendidikan dan juga pelatihan itu tadi.
Dari dulu tantangan Polri satu, sama tantangan Polri.
Yaitu kepercayaan masyarakat.
Kalau kriminalitas ada rumusnya.
Niat ditambah kesempatan sama dengan
Namun trust juga ada rumusnya.
Trust itu hanya diperoleh dua kegiatan juga.
Yaitu pertama kerja ikhlas.
Yaitu kerja tanpa meminta imbalan.
Ikhlas kepada masyarakat.
Biarkan masyarakat yang menilai.
Yang kedua responsif.
Artinya responsif ini harus dibantu dengan dua juga.
Yang pertama adalah
Alat transportasi dan alat komunikasi.
Ini yang menjadi tantangan.
Polisi juga harus mengedepankan.
Pengutamaan terhadap kelompok-kelompok yang rentan.
Kelompok rentan itu seperti
Kemudian orang-orang yang punya difabilitas.
Selanjutnya kami juga sudah mulai mengajarkan.
Jadi pelajaran itu bukan.
Kami datang ke
Ke panti asuhan dengan membawa.
Tapi kami datang ke panti asuhan.
Siswa itu suruh mengurus.
Mulai dari bangun sampai tidur lagi.
Oh, jadi ada pembelajaran.
Pembelajaran seperti itu supaya dia empati.
Termasuk juga kami membawa ke panti-panti jompo.
Mereka mengurus orang tua sejak tidur sampai tidur lagi.
Di pola pendidikan kami sudah mengarah kepada ke sana sehingga.
Mereka punya empati apa yang dirasakan.
Terus yang terakhir.
Polisi harus hadir.
Di mana pun polisi harus hadir.
Jadi ketanggap hadiran.
Cara-cara kami mendidik siswa-siswa kami untuk hadir yaitu.
Mencoba membuat mereka merasakan apa yang dirasakan masyarakat.
Kami bawa mereka ke pasar-pasar menggantikan pedagang-pedagang untuk berjualan.
Oh iya, sempat dilakukan?
Ini udah kami lakukan, udah hampir di seluruh Indonesia kami gitu kan.
Jadi pada hari-hari tertentu.
Membersihkan pasar-pasar sekaligus.
Artinya pasar bekas berjualan.
Selesai biasanya hari Jumat kami bersihkan pasar-pasar seperti itu.
Dulu orang mengatakan.
Nggak peduli orang macet ya Bu ya.
Nggak peduli ada segala macam.
Ada yang ngatur nggak? Ada polisinya nggak?
Jadi kehadiran polisi itu.
Menjawab kepercayaan masyarakat.
Polri-nya di mana pun orangnya.
Dia harus melindungi, mengayomi, dan melayani masyarakat.
Pastinya harus hadir juga di tengah-tengah masyarakat pastinya.
Nah, yang menarik tadi dari cerita yang disampaikan ternyata.
Proses-proses belajar yang secara tidak langsung.
Akan dialami oleh polisi-polisi ini ya.
Di lapangan begitu.
Polisi baru ya.
Di lapangan begitu.
Dan ini pastinya akan memberikan suatu value.
Bagi mereka begitu untuk mereka pakai ketika nanti.
Sudah ditugaskan lagi ke tempat-tempat lainnya seperti itu.
Nah, untuk kurikulumnya sendiri,
Irjen di sini.
Ada yang dibuat khusus tidak untuk menjawab tantangannya itu tadi?
Ya ada pasti.
Seperti apa tuh kurikulumnya?
Yang pertama kami harus merevitalisasi pendidiknya.
pendidiknya doang revitalisasi
Dibetulin dulu.
Karena orang ini adalah yang mengajarkan. Mengajarkan.
Dia memberikan contoh kan gitu loh.
Ada dosen, ada instruktur, ada widya iswara, ada pengasuh.
Yang kedua, kami juga mempersiapkan tempat-tempatnya.
Tempatnya itu harus nyaman, harus aman, harus sehat kan gitu.
Harus juga memenuhi seluruh persyaratan-persyaratan.
Bagi kebutuhan siswa kan gitu.
Yang ketiga, kami juga menetapkan Akpol sebagai
Pusat Pelestarian Budaya Kepolisian.
Jadi pusat budaya kepolisian itu ada di Akpol.
Kita bisa melihat ada museum.
Kita bangun di sana supaya mereka pada tahu semua.
Kemudian juga menetapkan STIK.
Yang nantinya menjadi Universitas Kepolisian.
Sebagai pusat riset dan pengembangan ilmu pengetahuan kepolisian.
Dan yang terakhir,
Kita juga nggak lupa menginventarisasi dan merehabilitasi.
Smart class. Yang selama ini smart class itu hanya sekedar monitoring, hanya.
Namun ke depannya smart class itu harus terhubung antara pendidikan, pengajaran maupun pelatihan dan pengasuhan.
Jarlatsuh itu harus menjadi satu komponen yang sama.
Sehingga pengasuhnya tahu apa yang dilakukan siswa-siswanya, anak buahnya pada saat dia di kelas.
Sehingga pada saat dia mau memiliki masalah di kelas akan konsultasi pada saat pengasuhan.
Seperti itu. Ini baik sekali. Persiapannya bisa dikatakan ini 100%
100% siap begitu ya. Ibu mungkin bagaimana melihat kesiapan dari anggota Polri sendiri menghadapi era Police 4.0 ini? Iya.
Ya tadi sudah disebutkan bahwa tantangannya itu termasuk juga faktor komunikasi.
Nah, kalau saya melihat Indonesia ini kan sangat luas.
Letak geografisnya ini nggak semuanya apa namanya daratan luas dan ini mudah dijangkau.
Terkadang juga di daerah-daerah terpencil atau daerah-daerah ujung timur sana yang kadang-kadang sambungan internetnya nggak bagus.
Nah, itu kasihan juga bagi teman-teman anggota Polri yang belajar di situ ya.
Jadi nggak semuanya kayak Jakarta misalnya internet lancar.
Semua ada begitu di sini ya, Ibu ya? Model-model seperti itu.
Kami berharap memang kepada pemerintah nih bahwa.
Apa namanya, fasilitas untuk belajar mengajar itu bisa merata menyeluruh.
Sehingga seluruh anggota Polri baik di pelosok sana itu bisa dapat update informasi-informasi.
Sehingga mereka juga melek informasi dan kemudian pelayanan kepada masyarakat bisa lebih baik.
Nah, kemudian saya melihat juga pentingnya ini perempuan.
Meskipun ini kaitannya dengan SDM ya, tapi untuk pendidikan saya rasa itu penting banget.
Sebanyak mungkin perempuan dididik, dilatih untuk menjadi anggota Polri.
Kesempatan mereka untuk belajar juga sama dengan kesempatan Polki gitu ya.
Saya melihat ini mungkin perlu harus ditingkatkan sehingga akan semakin banyak perempuan-perempuan, polwan-polwan kita yang mempunyai pendidikan tinggi.
Terus kemudian posisi jabatan yang sangat strategis di Polri.
Itu penting banget untuk ke depan. Jadi buat perempuan jangan

Sebagai perempuan jangan takut, nggak masalah kalau misalnya gabung di kepolisian.

Nah, saya ingin bergeser ke Prof. Sri di sini.
Dari Kemendikbud sendiri bagaimana mungkin memandang pentingnya pendidikan terkait dengan teknologi dan juga informasi dalam menghadapi revolusi industri 4.0 ini?
Yang cepat sekali gitu ya.
Sangat dinamis ya.
Jadi ini juga mungkin kami ingin sampaikan juga bahwa pengelolaan manajemen pengetahuan, pengelolaan terkait dengan proses pengajaran penelitian itu juga harus didokumentasikan dengan baik.
Sehingga sudah saatnya.
Itu juga memiliki learning management system.
Learning Management System itu tadi melengkapi yang smart class itu kita bisa menganalisis siswa-siswa dalam proses pembelajaran dan juga bisa kita lakukan otomasi terhadap proses-proses yang ada.
Demikian juga teknologi membantu bidang-bidang keilmuan dari kepolisian itu melakukan otomasi, misalkan profiling wilayah, tadi kerentanan dan seterusnya itu bisa kita lakukan dengan teknologi.
Itu perlu kita masukkan ke kurikulum.
Saya percaya kurikulum ini adalah desain atau peta jalan untuk mencapai kompetensi yang kita inginkan.
Iya, betul sekali.
Pastinya ini semuanya harus sama-sama saling membantu kalau saya lihat ya dari sisi teknologi, lokasi dan lain sebagainya.
Karena kita harapkan semua informasi yang di pusat ini benar-benar bisa tersebar ke daerah-daerah.
Sehingga polisi di daerah-daerah itu juga mereka mendapatkan ilmu yang sama, informasi yang sama dengan yang ada di pusat.
Benar begitu ya Pak ya?
Artinya sudah kami lakukan itu.
Jadi SPN SPN yang ada di Papua, yang paling jauh di Papua.
Papua Barat belum ada.
Yang terbaru lagi nanti di Kaltara dan Sulawesi Barat.
Itu yang namanya jaringan internet sudah lumayan bagus.
Jadi kami bisa melakukan Zoom meeting sana.
Karena kami punya alat video conference yang paling canggih di Indonesia punya Polri.
Jadi kami kalau mengajar di Lemdiklat sudah bisa langsung mengajar di Papua, nggak Sekali,
Nggak perlu hadir.
Perlu hadir. Nggak perlu hadir. Oke, baiklah.
Jadi ini bisa dilakukan di seluruh Indonesia.
Nah, kita masih akan lanjut lagi setelah ini.
Kita akan bahas bagaimana Lemdiklat Polri di sini meningkatkan kerjasama maupun di dalam dan juga luar negeri.
Pelaksanaannya seperti apa kita bahas usai jeda.
Tetap bersama kami hanya di Polri Presisi.
Polri Presisi terus melakukan transformasi dan inovasi dalam teknologi sebagai wujud Polri yang responsif dan inovatif dalam melayani aduan masyarakat.
Layanan WA Yanduan Propam Presisi memudahkan masyarakat membuat laporan melalui WA Chat dan memantau laporan secara interaktif di mana saja dan kapan saja.
Sistem yang terintegrasi dan berkelanjutan.
Memastikan laporan akan ditangani secara optimal.
Ini wujud komitmen Polri Presisi untuk melayani masyarakat hingga ke ujung negeri.
Layanan WA Yanduan Propam Presisi adalah wujud nyata Polri dalam meningkatkan layanan publik.
Indonesia adalah paru-paru dunia.
Menjadi rumah bagi beragam flora dan fauna.
Polri berkomitmen untuk menjaga dan melestarikan alam Indonesia.
Perubahan iklim berdampak luas pada kehidupan, memengaruhi berbagai aspek kehidupan.
kepedulian kita terhadap keadaan kita
Kepedulian kita terhadap lingkungan adalah investasi.
Menjadi warisan terbaik untuk Bumi Pertiwi.
Dengan penghijauan, Polri berkomitmen untuk menjaga dan melindungi alam Indonesia.
Mari bersama melestarikan alam untuk masa depan. Terima kasih Anda masih bersama kami di Polri Presisi. Saya akan lanjut lagi ke pembahasan kita selanjutnya. Saya mau ke Irjen Eko lagi karena di sini menarik sekali tadi bahwa Lemdiklat Polri di sini juga meningkatkan
Kerjasama dalam dan juga luar negeri. Nah, seperti apa kerjasamanya dan juga dengan siapa sih kerjasama tersebut itu dibangun? Boleh diceritakan kepada kami? Intinya kami sudah bekerja sama di
Dalam Negeri kepada seluruh kementerian lembaga dan universitas-universitas yang ada di Indonesia.
Baik yang ada di setiap provinsi yang ada, biasanya polda-polda sudah melakukan kerjasama. Model.
Kerjasamanya yaitu salah satunya tukar menukar mahasiswa, memberikan menjadi mahasiswa. Pertukaran pelajar ya.
Segala macam. Kemudian dengan luar negeri kami juga sudah melakukan kegiatan dengan Jepang.
Contohnya dengan JICA, JICA itu terkait dengan kepolisian masyarakat, dengan ICITAP, terus kemudian
Juga dengan DSATA, banyak sekali, ada 30 kalau saya baca dulu ya, takut saya lupa. KOICA terkait dengan digital.
Forensik tadi DSATA terkait dengan terorisme, ICRC terkait dengan international policing.
Kemudian HSF, pertukaran mahasiswa, Turkish National Police, pelatihan Gendarmerie dengan.
Polisi Diraja Malaysia.
Juga operasi kepolisian perbatasan, Korea National Police University, Visit Study, terus.
Kemudian Coventry University, kerjasama pendidikan, baik short course maupun
Combating Transnational Crime, dan terakhir lembaga swasta Futuring terkait dengan South Coast Intelligence. Itu di Inggris, di I'm 15. Wow, Jadi ini memang sudah terpilih juga ya tempat-tempatnya ini. bukan I'm 16. Saya mau ke Ibu Pungki kalau begitu, bagaimana kalau kita tadi dengarkan bersama ada banyak sekali ternyata.
Misalnya di Cina misalnya, dan ini mengubah mindset teman-teman ya, mengubah cakrawala.
Terus kemudian juga melihat the best practices yang dilakukan di luar negeri. Sehingga ketika
Mereka kembali ke sini itu semakin profesional. Di sana pun karena exchange juga menularkan ya.
Nilai-nilai baik dari Indonesia kepada teman-teman koleganya di luar negeri. Dan kerjasama-kerjasama.
Ini sangat penting ketika misalnya dalam hal penegakan hukum misalnya, ini juga apa namanya?
Pertukaran-pertukaran ini penting, pertukaran data, pertukaran apa namanya, kerjasama-kerjasama itu.
Dan juga ketika misalnya teman-teman Indonesia ini diminta untuk, ini salah satu mandat kita.
Apa namanya, Undang-Undang Dasar ya, bahwa Indonesia berperan dalam perdamaian dunia. Nah, mereka ini.
Teman-teman kita ini mendapat acungan dua jempol loh, Mbak. Ini yang saya lihat karena saya pernah.
Nganterin mereka ke Darfur, melihat bagaimana polisi Indonesia dengan pergaulan internasional, mereka
Bisa bekerja dengan sangat profesional dan dipuji oleh PBB maupun pemerintah dan masyarakat di
Negara yang ditempati tadi. Jadi polisi sudah melaksanakan tugas perdamaian dengan sangat
Bagus. Jadi ini tadi dari pendidikan-pendidikan tadi. Yang terbaik, Profesiat kalau begitu, ini hebat sekali. Benar, sangat profesional ya. Dua acungan jempol dari PBB ya.
Taruna-taruna kami di Akpol beberapa kali mendapat juara dunia terkait dengan penulisan karya ilmiah.
Jadi tidak main-main ini ya memang ya. Itu berapa kali? Betul. Bukan kaleng-kaleng ini. Bukan kaleng-kaleng ternyata. Cakep ini. Iya betul. Nah, Irjen Pol Budi di sini di tahun 2020.
Ini kan ada satu program baru, yakni bekerja sama dengan lembaga pendidikan internasional dalam
Rangka merintis kelas internasional juga nih di Akademi Kepolisian, STIK dan juga PTIK ya. Betul. Nah, sudah
Sejauh mana programnya ini? Di-update dong kita ya.
Jadi gini, kalau di Akpol itu sudah lama kita bekerja sama dengan GC Lake, di mana
Bekerja sama terkait dengan Criminal Investigation Examiner. Jadi bagaimana kita mengelola proses.
Peradilan pidana, terus kemudian juga STIK saat ini besok kalau nggak salah tanggal
s tiga ptk berangkat ke inggris dan ke new zealand dalam rangka visit study dan kembali ke indonesia

Short course di masing-masing negara. Mereka juga mengirimkan mahasiswanya ke PTK. Indonesia Begitu ya. Oh, jadi pertukaran.
Lagi pelajar dari sini. Wah, Sudah. Negara-negara Pasifik juga belajar Polri loh. Wah, hebat sekali. Jadi banyak Kami termasuk dari Timor Leste yang banyak belajar di kami. Terus
Kemudian di mana itu yang Nauru, Vanuatu, itu banyak belajar ke kami juga. Ada Fiji, Vanuatu, Wow. Termasuk dari Arab.
Saudi, Turki banyak belajar di Sekolah tinggi kami. juga ya? Wah, ini menarik sekali. Mungkin saya mau lihat pandangan.
Dari Prof. Sri di sini bagaimana pandangannya, kok sepertinya sinergi-sinergi yang dilakukan juga cukup baik dan
Mungkin bagaimana pemberian beasiswa dan juga kemudahan bagi penerima LPDP di sini. Karena kan yang paling itu.
Yang penting itu ya, kemudahannya juga. Silakan. Ya, di luar yang dilanjut ya, yang sudah ada, mungkin.
Memungkinkan tidak hanya short course seperti itu karena pelaksanaan di MBKM itu bisa satu semester.
Untuk pertukaran mahasiswa dan juga mendapatkan rekognisi SKS atas keberlanjutan.
Di satu semester tersebut. Kami sudah bekerja sama dengan Korea. Oh, sudah? Oh, KOICA.

Mulai tahun depan insya Allah.
Satu semester dari mahasiswa PTIK sudah berangkat ke sana.
Termasuk juga yang LPDP, kami sudah punya beberapa angkatan LPDP.
Luar biasa, mereka sudah lulus menjadi S2 bahkan.
Bahkan ini yang sedang kami pikirkan adalah bagaimana Indonesia menjadi
Inilah yang mungkin kita titipkan juga Ya. Ini dikembangkan terus ya. Ya, dan
Karena tadi acungan jempol sudah datang dari mana-mana.
Sudah dari dunia, saya bisa katakan seperti itu.
Ini jadi target baru sebenarnya ya bisa dikatakan.
Nah, mungkin saya akan berikan pertanyaan terakhir untuk semua narasumber saya di sini.
Mungkin pola pendidikan dan juga pelatihan seperti apa sih sebenarnya yang dibutuhkan?
Dalam menghadapi tantangan-tantangan dan juga tugas kepolisian di masa mendatang.
Saya persilahkan dari Prof. Terlebih dahulu.
Iya, ya, tentu tantangan sangat banyak sekali dengan perubahan paradigma ini.
Kami menginginkan tadi visi kepolisian terkait dengan pengembangan karakter.
Atau kepekaan apa kita sebutnya tadi rasa gitu ya. Rasa. Iya.
Olah rasa itu tentu nanti.
Olah hati ya.
Yang kita inginkan bersama adalah kepolisian sangat dicintai oleh masyarakat.
Itu mungkin yang menjadi target pendidikan di kepolisian dan juga dari sisi Kemendikbudristek.
Tentu sangat mendukung karena ini adalah salah satu upaya pencetakan sumber daya manusia unggul di masa depan.
Ya, betul sekali.
Dan sinergi yang terjalin juga sudah cukup baik atau saya bilang sangat baik di sini.
Semoga bisa tercapai.
Saya lanjutkan kepada Ibu Pungki, silakan.
Tantangan polisi ke depan ini nanti juga luar biasa.
Oleh karena itu mencetak tenaga yang profesional, terampil.
Terus kemudian mempunyai kerendahan hati ya.
Sebagaimana yang diamanatkan reformasi kultural Polri itu penting untuk selalu dilakukan.
Jadi saya optimistis ini ke depan Polri akan semakin baik.
Polri Presisi semakin dicintai masyarakat dengan pendidikan yang seperti ini tadi.
Iya, pendidikannya sangat lengkap dan tepat sekali begitu ya, Ibu Pungki. Betul.
Nah, terakhir saya persilahkan Irjen Eko.
Jadi apa pun yang sudah kami lakukan sebetulnya belum ada apa-apanya.
Saya sendiri merasakan bahwa saya sudah lebih dari 30 tahun menjadi polisi.
Saya merasa belum ngasih apa-apa ke polisi.
Artinya kami ingin membangkitkan kepada seluruh rekan-rekan saya, atasan saya, dan seluruh anggota polisi.
Bahwa jangan terlalu berjumawa.
Kita belum pernah ngasih apa-apa ke polisi.
Intinya seperti itu.
Oke, jadi ke depan masih akan ada lagi nih inovasi-inovasi.
Mungkin hal-hal yang menarik lagi begitu.
Untuk bisa terus disampaikan.
Untuk bisa terus dibagikan kepada masyarakat.
Tapi mungkin boleh diberikan satu lagi closing statement begitu dari Irjen Eko.
Untuk mungkin polisi-polisi yang saat ini tengah menonton acara ini.
Karena mereka mungkin juga, wah ternyata kurikulum yang baru menarik ya.
Mungkin ada pesan-pesan begitu untuk polisi-polisi muda?
Jadi kepada seluruh rekan-rekan kepolisian di seluruh Indonesia.
Bahwa apa yang kami lakukan adalah untuk kita, dari kita.
Dan intinya menjaga marwah polisi tetap berada di jalurnya.
Itu yang ingin saya sampaikan.
Nah, itu singkat, padat, dan jelas.
Intinya untuk polisi-polisi muda ataupun semuanya yang ada di Indonesia.
Yuk sama-sama kita belajar lagi ya di sini.
Karena saya lihat memang dari kurikulumnya ini juga memang merupakan kurikulum yang baik sekali.
Karena kekinian sesuai dengan yang dibutuhkan di masyarakat.
Karena sesuai yang tadi disampaikan juga bahwa ternyata semua masalah yang ada di Indonesia itu
Yang beresin siapa?
Betul seperti itu ya, Pak ya.
Dan masyarakat ini memang mungkin sekarang yang harus kita ingatkan kembali.
Masyarakat itu juga harus dekat dengan polisi.
Begitupun juga sebaliknya, polisi pun juga harus bisa dekat dengan masyarakat Indonesia.
Jadi sinergi yang baik juga antara polisi dan juga masyarakat.
Sehingga sama-sama keduanya ini bisa menciptakan Indonesia yang lebih baik lagi.
Lebih aman, dan itu yang saya yakin nggak cuma harapan dari Irjen Eko juga di sini.
Semua masyarakat luas juga pastinya mengharapkan hal ini bisa terjadi.
Baik, kalau begitu saya ucapkan semoga persiapan-persiapan yang dilakukan untuk perubahan menjadi universitas ini bisa berjalan dengan lebih cepat.
Dan juga semuanya lancar karena sekarang prosesnya juga masih berjalan ya.
Mudah-mudahan minggu depan sudah ke Kemenpan RB.
Ya, semoga kita doakan bersama ini semoga bisa berjalan dengan baik.
Sehingga tahun depan ini sudah bisa menerima Mahasiswa-mahasiswa baru. Mahasiswa baru.
Dan juga pastinya.
Dari Kemendikbud juga bisa terus mendukung ya Ibu ya.
Karena ini kan jadi institusi baru begitu.
Nama yang baru saja sih sebenarnya.
Tapi dengan kurikulum-kurikulum yang juga lebih kekinian.
Lebih bisa diaplikasikan ke masyarakat luas pastinya.
Baiklah, kalau begitu usai sudah perbincangan menarik kita kali ini.
Saya ucapkan terima kasih tentunya kepada seluruh narasumber saya yang hari ini sudah hadir di sini.
Dan juga kepada semua yang sudah menyaksikan dialog ini.
Semoga informasi yang tadi juga sudah kami bagikan dari diskusi ini bisa bermanfaat.
Untuk kita semua.
Dan sama-sama visi dari Lemdiklat Polri.
Yakni mewujudkan lembaga pendidikan Polri.
Yang menjadi Center of Excellence dalam mencetak anggota Polri.
Yang presisi ini bisa tercapai.
Selain itu bisa lebih dekat lagi dengan masyarakat.
Kita harapkan bersama ini bisa terwujud.
Dan akhir kata saya Melisa Gilbert undur diri.
Sampai jumpa lagi di acara kami berikutnya.